Luar negeri Indonesia pada akhir Agustus 2018 tercatat 360,7 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 5.410 triliun rupiah.
Dilansir Detik Finance, jumlah utang luar negeri itu merupakan gabungan dari utang pemerintah dan bank sentral.
Miliar dolar Amerika dan utang swasta termasuk BUMN 179,4 miliar dolar Amerika.
Menurut Bank Indonesia, rasio utang luar negeri terhadap produk domestik bruto masih dalam kondisi cukup baik.
Yakni pada kisaran 34% dan sebagian besar utang luar negeri didominasi untuk jangka panjang.
BI juga meminta sektor swasta melakukan hedging atau nilai lindung atas utang luar negeri yang berdenominasi valuta asing.
Di tengah pelemahan nilai tukar rupiah, BI menyiapkan instrumen swap hedging dan non-derivable forward.
Agar terhindar dari risiko.